Nyawanya untuk bangsa dan negara ini. Kita semua menjadi saksi. Suasana haru mengiringi.
Pelepasan jenazah perawat Heri Susilo di Rumah Sakit PI Sulianti Saroso pada Sabtu.
Kemarin. Jenazah dimakamkan sesuai protokol COVID-19 di tempat pemakaman umum Pondok.
Ranggon, Jakarta Timur pada Sabtu sore. Heri Susilo lahir di Sragen 30 Agustus 19.
Warga Kabupaten Bekasi ini bekerja menjadi perawat di RSPI Sulianti Saroso sejak April 2000.
Selama darurat pandemi COVID-19, almarhum bertugas di ruang isolasi dan ICU, menangani pasien positif.
COVID-19 dan pasien dalam pengawasan. Sempat menjalani perawatan sejak 10 April 2020, Heri
Yang terkonfirmasi positif COVID-19 dinyatakan meninggal dunia pada 2 Mei pukul 9 lewat.
20 menit. Pihak rumah sakit menyampaikan bela sungkawa kepada keluarga almarhum dan
Mengajak masyarakat untuk tidak lupa dengan para tenaga medis sebagai pejuang COVID-19 di garda.
Terdepan. Kita semua siap untuk melanjutkan perjuangan beliau dalam rangka memerangi.
COVID-19 di Indonesia ini. Semoga arwah beliau diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala dan sebagai